Anda kembali menyaksikan program Go Mudik Update untuk pukul 21 waktu Indonesia Barat.
Masih bersama saya Indra Maulana.
Dan hari Rabu malam ini, pintu keluar tol Pejagan mengalami kemacetan panjang.
Imbas kepadatan di ruas tol Cipali.
Akibat membludaknya kendaraan yang keluar tol, pihak kepolisian kemudian memberlakukan
Sistem kontraflow dan menutup pintu masuk tol Pejagan.
Atau pintu menuju Jakarta dari Purwokerto guna mengurai kemacetan tol Pejagan.
Kemacetan di tol Pejagan ini merupakan imbas dari kepadatan di tol Cikampek dan Cipali.
Kemacetan sepanjang lebih dari 100 km ini berujung di kilometer 82 Tol Cipali.
Baik, untuk mengetahui informasi terkini mengenai arus mudik dari exit tol Pejagan Brebes,
Kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Vina Nabila.
Bisa Anda ceritakan bagaimana kemacetan yang mungkin sudah juga terlihat di belakang Anda saat ini?
Apakah upaya dari pihak kepolisian seperti kontraflow tadi cukup efektif?
Ataukah masih tidak bisa juga mengurai kemacetan yang terjadi saat ini?
Selamat malam, Indra.
Betul sekali, sejak pukul 18 waktu Indonesia Barat tadi.
Sistem kontraflow diberlakukan di tol keluar Pejagan.
Antrian yang berada di belakang saya ini adalah antrian kendaraan yang berasal dari Jakarta.
Yang akan keluar melalui pintu keluar tol Pejagan dan akan menuju ke Purwokerto hingga Yogyakarta.
Antrian ini berujung di Tol Cipali kilometer 82 dan sepanjang 100 km lebih bahkan.
Dan untuk mengurangi kepadatan pengendaraan yang ada di tol tersebut.
Pihak kepolisian setempat tentunya memberlakukan.
Sistem kontraflow tidak hanya di tol Pejagan ini.
Namun juga di tiga tol yang berada di Jawa Tengah, yaitu tol Brebes Barat dan juga tol Brebes Timur.
Kendaraan yang berada di kiri saya adalah kendaraan yang dari Jakarta menuju ke Purwokerto.
Hingga ke Yogyakarta yang akan melalui Dermoleng, Klonengan hingga Banyumas.

Sebelah kanan saya ini harusnya kendaraan dari Purwokerto yang akan masuk untuk menuju Jakarta, namun ditutup.
Kendaraan dialihkan untuk melalui jalur Pantura dan nantinya bisa masuk ke tol Palikanci, Cikopo, dan juga Cikampek.
Dan menurut keterangan dari kepolisian bahwasannya jalur Pantura pada malam hari ini memang terpantau sangat lancar.
Oleh karena itu pihak kepolisian mengarahkan kendaraan yang nantinya akan menuju ke Jakarta untuk bisa masuk ke tol-tol tersebut.
Dan Indra, memang sejak dua hari.
Menjelang Idul Fitri ini, Kota Brebes tentunya meningkat.
Tadi keterangan dari Kapolres Brebes Jawa Tengah juga AKBP Sugiarto menyatakan bahwa pada 2 hari sebelum hari raya.
Tidak hanya kendaraan yang keluar atau yang menggunakan jalur tol, namun juga
Kendaraan yang menggunakan jalur non tol atau jalur Pantura.
Namun untuk mengurangi kepadatan, sistem kontraflow ini diberlakukan.
Dan cukup efektif dan nantinya akan diberlakukan hingga pagi hari nanti.
Baik, terima kasih Vina Nabilah melaporkan langsung dari gerbang exit tol begitu ya di Pejagan di Brebes, Jawa Tengah.
Terima kasih.
dan dengan demikian gomudik update kali ini kami akan terus perbarui informasi seputar arus mudik lembaran dua ribu delapan belas
Di program-program CNN Indonesia dan Anda masih bisa mendapatkan informasi terkini.
Seputar lalu lintas arus mudik melalui aplikasi GoMudik CNN Indonesia.
Yang dapat Anda unduh di smartphone, Android, serta iPhone.
Saya Indra Maulana, terima kasih dan sampai jumpa.